Kita ke informasi selanjutnya, calon gubernur Jawa Barat nomor urut 1, Ridwan Kamil menanggapi isu LGBT yang belakangan dikaitkan dengan dirinya.
Emil merasa isu yang berkembang adalah bagian dari kampanye hitam.
Ditemui di Gor Bekasi, Jawa Barat, Emil pada Minggu pagi, Emil mengapresiasi dukungan dan segala lapisan masyarakat, termasuk dari komunitas LGBT.
Namun secara pribadi dirinya tidak menyetujui perilaku LGBT karena tidak sesuai dengan keyakinannya.
Emil sendiri meyakini isu yang dihembuskan terkait LGBT merupakan bagian dari kampanye hitam.
Dirinya masih mempertimbangkan untuk mengambil langkah hukum. Itu terserah aja, itu mah kan bagian dari black campaign, saya juga paham. Ada langkah-langkah hukum kan? Hah? Ada langkah-langkah hukum terkait? Enggak, sedang dipertimbangkan ya.
Pada kampanye positif, orang mungkin panik dengan elektabilitas saya yang nomor satu, sehingga cara satu-satunya untuk mengalahkan dengan melakukan kampanye negatif. Saya tidak akan terlalu terpengaruh, masyarakat sudah pintar, mana yang benar, mana yang fitnah.